Yang berikutnya lagi Pak Erick, kan ini juga ada wasit di waktu pertandingan Guinea juga memerintahkan untuk tendangan penalti.
Ini jelas enggak lah. Ya kan, kenapa Coach Shin Tae-yong sampai dikeluarin, ya kan? Yang satu bahasa Prancis, satu bahasa Korea nggak ketemu juga gitu.
Nggak tahu artinya apa, tapi yang penting keluar kuning dan merah ya memang ini ya sesuatu yang menurut saya ya merugikan Indonesia gitu.
Ini benar-benar secara telanjang sebenarnya semua orang juga bisa melihat bahwa ini bukan untung gagal bisa di. Ya. Iya.
Ya enggak, ya kan kalau penalti beberapa kali dirugikan terus terusan ya.
I know, bukan itu poinnya sih, tetapi memang bisa dibilang wasit sudah memberikan atau mengindikasikan sebuah kecenderungan yang tidak fair pada Indonesia.
Nah, pertanyaannya kan waktu itu ada Presiden FIFA. Wah, Gianni nggak ngomong apa-apa, Pak Erick.
Ya, saya rasa sebagai presiden juga dia nggak boleh intervensi terlalu jauh lah.
Apakah dia melakukan koreksi setelah itu saya tidak tahu, ya kan, karena otoritasnya kan saya nggak bisa.
Tapi kan pasti ngobrol waktu itu berdua, ngelihat wasit seperti itu kan pasti antara Pak Erick sama Presiden FIFA pasti what the.
Ya, Gianni datang pasti dia ingin mengharapkan lebih.
Ya, untuk Indonesia, ini GR-nya saya.
I know, I know. Tapi soal wasit dengan waktu playoff di Guinea itu ketika kaliber Presiden FIFA hadir.
Dia pasti komentar sesuatu, cuman Pak Erick tidak mau mengatakan.
Bukan sesuatu yang saya bisa buka ke publik.